Hari ini menjadi rekor penambahan pasien sembuh dari COVID-19.
Berdasarkan data yang dihimpun dari Kementerian Kesehatan,
Per hari ini pasien sembuh bertambah 40.374 orang.
Sehingga total pasien sembuh saat ini 2.549.692 orang.
Sementara kasus positif bertambah sebanyak 28.228 kasus.
Dan total positif COVID-19 di tanah air kini mencapai 3.194.733 kasus.
Kasus kematian di tanah air juga bertambah 1.487 jiwa.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 84.766 jiwa.